Insiden perusakan pos retribusi wisata Pantai Ujung Genteng ini.
Terjadi pada Rabu siang di Jalan Raya Ujung Genteng,
Desa Ujung Genteng, Kecamatan Ciracap, Kabupaten Sukabumi.
Selain melempari pos dengan tumpukan sampah,
Puluhan warga desa Ujung Genteng ini juga melempari pos dengan batu.
Hingga barir pembatas jalan.
Warga emosi karena sejak libur Lebaran 3 Mei lalu hingga saat ini,
Tak ada satupun petugas kebersihan dari Pemkab Sukabumi.
Yang melakukan pemungutan sampah di Pantai Ujung Genteng.
Sehingga sampah menumpuk dan mengotori lokasi wisata.
Sementara tiket retribusi wisata yang ditarik dari para wisatawan sudah tinggi.
Masa pungutannya, retribusinya diambil?
Ini ternyata sampahnya nggak terrealisasi.
Dari tahun ke tahun sampah nggak pernah sampah ini terrealisasi.
Itu kekesalan warga.
Terkait hal ini, Sekretaris Daerah Kabupaten Sukabumi menyebut.
Tingginya tarif retribusi wisata Ujung Genteng sedang dalam penyelidikan tim Sahabat Pungli.
Masyarakat diminta sabar dan meredam aksi anarkis.
Kalau tiket Ujung Genteng.
Sebetulnya kita nanti kemarin kan dari Saber.
Apa udah turun dah sebetulnya.
Sudah ditindaklanjuti.
Sebetulnya sesuaikan dengan aturan yang ada.
Nggak usah ribut ya kalau masalah itu mah.
Insya Allah bisa clear semuanya.
Hingga Rabu sore,
Polisian Sektor Ciracap belum bersedia memberikan pernyataan terkait insiden ini. Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.